Informasi pertama CNN Indonesia Update datang dari Chile.
Kericuhan terjadi di kota Santiago setelah seorang warga dari komunitas Mapuche meninggal dunia.
Akibat kekerasan polisi Chile.
Warga melakukan demonstrasi menuntut pengunduran diri Menteri Dalam Negeri Chile.
Setelah beredarnya laporan rekaman dari anggota polisi yang terlibat pada insiden tersebut dihapus secara sengaja.
Pasukan khusus yang diturunkan terpaksa menembakkan gas air mata untuk membubarkan aksi demonstrasi.
Selanjutnya, warga di kota Escuintla, Guatemala terpaksa harus dievakuasi akibat erupsi dari gunung berapi Fuego pada hari Senin waktu setempat.
Badan Bencana Nasional Guatemala mencatatkan ada sekitar 4.000 orang sudah dievakuasi.
Dalam satu malam terkait dengan erupsi tersebut.
Pada bulan Juni lalu, gunung berapi Fuego yang dalam bahasa Spanyol berarti api ini.
Meletus dan menewaskan lebih dari 190 warga.
Perusahaan penyewaan hunian Airbnb Inc. pada Senin waktu setempat menyatakan akan menghapus daftar rumah.
Di wilayah permukiman di tepi barat yang masuk dalam layanan daring Airbnb.
Sebagaimana yang disampaikan oleh pihak Airbnb dalam situsnya, keputusan ini mulai berlaku.
Dalam beberapa hari mendatang. Diketahui sedikitnya ada sekitar 200 tempat tinggal di Israel yang masuk dalam jaringan layanan online Airbnb.
Langkah ini pun menuai pro dan juga kontra dari sejumlah pihak.
Pihak Israel menilai keputusan ini merupakan bentuk kapitulasi celaka.
Sementara di pihak lain, warga Palestina justru memuji keputusan ini sebagai langkah menuju tercapainya perdamaian.
Sehari pasca penangkapan chairman dari Nissan, Carlos Ghosn,
Atas dugaan melakukan penyelewengan keuangan membawa dampak negatif terhadap masa depan Nissan dan juga aliansi globalnya.
Dilansir dari situsnya, Nissan membenarkan bahwa Carlos ditangkap oleh pihak berwajib Jepang.
Karena dugaan menyelewengkan keuangan dan akan dipecat dari jabatannya pada minggu ini.
Lebih lanjut, Nissan akan menggelar penyelidikan internal untuk mengungkap fakta terkait dengan pelanggaran yang dilakukan oleh Ghosn.
Salah satunya adalah penggunaan uang perusahaan untuk kepentingan pribadi dan juga penggelapan laporan pendapatannya.
Otoritas Pengadilan Tokyo mengatakan bahwa Ghosn dan juga Direktur Perwakilan Greg Kelly.
Bersekongkol untuk mengecilkan kompensasi yang diterimanya selama 5 tahun sejak tahun 2010.
Yakni setengah dari nilai sebenarnya sebesar 1,2 triliun rupiah.
Tiongkok dan Brunei sepakat meningkatkan hubungan kedua negara melalui kemitraan kerjasama strategis.
Hal ini diungkapkan kedua pimpinan negara dalam kunjungan Presiden.
Tiongkok Xi Jinping ke Brunei.
Kedua negara sepakat untuk mengedepankan kepercayaan politik satu sama lain.
Kerjasama ekonomi yang saling menguntungkan, pertukaran budaya, dan saling membantu dalam urusan multilateral.
Presiden Tiongkok memuji hubungan bilateral dengan Brunei.
Tiongkok melihat Brunei sebagai mitra penting untuk kerjasama dalam membangun jalur sutra maritim di abad 21.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Cnn Indonesian Newsroom akan kami hadirkan sesaat lagi.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih, sampai jumpa.